Pesta demokrasi Amerika Serikat telah tiba.
Menghadirkan laporan langsung suasana pemilihan umum di tengah pandemi.
Hingga pidato kemenangan presiden terpilih.
Serta ikuti perolehan suara terkini secara nasional.
Dan dari berbagai negara bagian Amerika Serikat.
Jangan lewatkan program spesial US Election 2020 Trump Biden.
Rabu 4 November jam 9 pagi, live di CNN Indonesia.